Pengakuan dari pelaku motifnya adalah
Pengakuan dari pelaku motifnya adalah
Sangka ini merasa jengkel dengan korban.
Akibat ketika itu korban ingin diobati.
Karena bekas cakaran yang ada di tubuh korban.
Namun korban menolak, tidak mau.
Selain itu juga pengakuan dari tersangka.
Ada beberapa faktor pendorong personal.
Ada salah satu anggota keluarga dari tersangka.
Menjadikan alasan pembenar apa pun untuk melakukan.
Ini Maka sudah dilakukan. Kabarnya si tersangka ini.
Baru cerai sama suaminya, apakah betul?
Jadi memang statusnya memang cerai hidup.
Dan masih memiliki seorang anak di kampung halamannya.
Dan ini kan sudah 1 tahun bekerja di sana.
Apakah ini kejadian yang pertama atau seperti apa, Dan?
Baik, jadi dari CCTV masih kita lakukan pendalaman, tentunya.
Kita akan analisa sampai berapa memori.
Ataupun berapa timeline yang bisa kita dapatkan.
Untuk pemeriksaan kejiwaan dari tersangka gimana?
Tentunya kita akan laksanakan pemeriksaan kejiwaan.
Seperti beberapa kasus yang kita infokan sebelumnya.
Kita akan bekerjasama dengan dari Polda Jatim.
Dari biopsikologi untuk nanti.
Dan juga dengan Bu Nining, psikolog yang sering kita.
Mintai keahliannya untuk bisa memprofiling.